Teh, Ara suka di sini.
Abah jadi sering di rumah.
Emak masak opak setiap hari.
Terus Ara bisa sekamar sama Teteh.
Dulu mana pernah kita gini.
Rasanya kalau ngomongin soal keluarga Cemara, saya pengen nyanyi.
Boleh kali ya.
Harta yang paling berharga adalah keluarga.
Nggak kalah sama BCL kan?
Kalau Jawa Saingannya Everywella.
Oke, di studio Showbiz News kita sudah kedatangan dari keluarga Cemara.
Ada Nirina, ada Mbak Asri Welas, kemudian juga ada Mbak Anggia dan juga ada Mbak Gina.
Selaku produser dan juga produser sekaligus penulis.
Terima kasih keluarga Cemara sudah kembali hadir ke kehidupan kami.
Tahun 96 gak sih dulu ya?
Kurang lebih ya, 96 ya.

Berapa tahun tuh?
Lebih ya 20 tahun lah hampir.
Tahun lebih bahkan.
Akhirnya sekarang dibuat ke layar lebarnya.
Saya harus tanya ke produsernya dulu.
Mengaplikasikan Keluarga Cemara yang dulu menjadi apa dulu tayangan serial televisi kemudian sekarang diangkat ke layar lebar.
Sesusah apa sih mengaplikasikannya?
Artinya kan sekarang kita tantangannya beda nih.
Karena soalnya yang nonton bukan generasi.
Kita bilangnya generasi apa ya?
Iya, milenial yang sekarang gitu.
Gimana tuh, Mbak?
Kalau dari penulisan ceritanya sih sebenarnya waktu itu berangkat dari kegelisahan saya, Gina dan Angga.
Kalau kita pengen banget menghadirkan cerita keluarga untuk anak-anak kami gitu.
Dari situ langsung kita cari apa yang secara value itu masih relevan terhadap isu keluarga kini.
Terus akhirnya kita ambillah cerita si keluarga Cemara ini tentunya dengan memohon izin ya.
Restu dari Mas.
Tapi ketika melakukan penggodokan cerita, kami melakukan market research.
Kami melakukan riset terhadap 150 kepala keluarga yang waktu itu memang.
Itu sampai ada risetnya juga.
Kami melakukan riset ke keluarga yang memang waktu itu mereka menonton dan keluar dari bioskop ya.
Jadi kita kayak pengen direct penonton Indonesia tuh seperti apa sih.
Melibatkan Mars Ars juga nggak artinya dalam apa?
Penulisan juga semuanya di Keluarga Cemara film ini.
Kami tuh bersyukur kita tuh punya seorang kreator sehebat Mas Wendo.
Yang justru melepaskan anak bayinya untuk jadi dewasa bersama kami gitu.
Jadi berarti dia udah selama berapa ya?
Dari 1980 sampai 2017 sudah ngerawat.
Terus kemudian sepanjang 2017 sampai 2019 ya udah nih kami yang jaga dan dia membebaskan.
Jadi dia tuh mau ngasih ide dan pokoknya kuncinya cuma satu.
Pokoknya bikin nilai keluarga ini seuniversal mungkin sehingga banyak orang yang bisa relate sama kisahnya, ceritanya.
Oke, kalau ini emak emak meni geulis pisan.
Sebentar, sebentar. Boleh dipanggil lagi?
Oh, boleh, boleh.
Deng deng deng deng deng deng deng deng deng deng. Nah, Dulu juga pasti kan nontonin dong Keluarga Cemara kan. Hey.
Dulu ada siapa?
Novia Kolopaking.
Kemudian pernah Emma Warokka juga kan ya.
Sekarang Nirina juga.
Tantangan gini, susah nggak sih akhirnya dan perasaannya gimana ketika pertama kali?
Oke nak, ini kita mau bikin film Keluarga Cemara. Wah, Keluarga Cemara.
Terus Nah jadi emaknya.
Sebenarnya sih kalau Nirina sih lebih gini ya, dari pertama udah tahu itu Ringgo yang jadi abahnya.
Oh, jadi sebelum Ma ini. Tahu nih.
So what I have in my head itu kepikiran banget bahwa oh oke.
Kayaknya mungkin nih pengen di shifting ke komedi kali ya, makanya dipasangnya Nirina sama Ringgo gitu.
So I'm like, okay, pokoknya casting tetap casting segala macam gitu.
Tapi begitu akhirnya kita udah di approve, akhirnya diterima, terus udah gitu dikasih script segala macam.
Skrip berubah sampai akhirnya kita yang loh.
Tadi perasaan agak ada komedinya.
Sekarang ke mana ya? Ini bagaimana? Terus mulai tegang sama Ringgo berdua.
Dan nama Ringgo itu kan nggak pernah.
Maksudnya selalu main film bareng.
Tapi belum pernah menjadi suami istri.
Itu harus melepaskan semua rasa yang kita punya.
Dan Ringgo tuh kan ngeliat mukanya udah pengen ketawa kan ya. realita.
Aduh, Ringgo tuh udah tahu semuanya deh tentang Ringgo ya.
Jadi kan bener-bener tiba-tiba menjadi suami tuh kayaknya yang oh.
Boleh milih yang lain gak sih suaminya?
Dan terus ditambah lagi bahwa memang sudah ada karakter emak yang dimainkan sama orang lain sebelumnya.
Dan karakternya itu kan yang very keibuan, halus, lembut gitu.
Nah juga mikir ya gimana ya.
Anda mau jadi emak yang kayak apa nih?
Akhirnya nah pokoknya nah punya nahkodana adalah orang-orang yang memang sudah membuat karakter emak di sini nih.
Yang baru ini.
Oke, Mbak Asri di sini berperan sebagai?
Kasih tahu nggak?
Jadi logatnya teh Sunda. Salma tuh
Ini ya apa sih kayak.
Iya, tukang kredit itu kan.
Kebetulan saya nggak suka kredit ya.
Tapi seneng karakter yang dibentuk di sini bener-bener maksudnya beda dari Asri main biasanya.
Waduh, yang benar Keluarga Cemara main. Ini drama.
Maksudnya belum pernah main drama sekeras ini gitu.
Jadi ada beberapa scene yang tidak memperbolehkan.
Bukan betul boleh.
Di skenario saya tidak boleh.
Kamis.
Karena situasi dan kondisi yang ada di situ saya menerima ya aura yang sangat sedih.
Zoom in. Saya saya Coba di zoom in sebentar lagi.
Saya harus menangis di situ.
Jadi maksudnya padahal saya bilang, aduh saya sebenarnya nggak mau nangis gitu. Sekarang juga.
Hidungnya, suara udah suara hidung.
Lepasin aja, Mbak, lepasin.
Mau saya ambilin tisu nggak? Yang mana?
Tapi karena ini kenapa aku tuh ngerti banget kenapa Mbak Asri di sini tuh relate banget sama ceritanya.
Karena memang sebenarnya dari ini tuh kan ceritanya kalau kita lihat flashback.
Flashback dari 2016, 2017 sampai ya 2018 deh.
Banyak banget kan yang perusahaan-perusahaan yang memulangkan, merumahkan.
Atau bahkan efisiensi gitu.
Dan ternyata teman saya ini juga ada pengalaman pribadi.
Jadi pas lagi mendalami karakternya itu tuh kena gitu.
Jadi ada adegan yang semestinya dia nggak nangis.
Kenapa dia nangis?
Tapi jadi dapet sih.
Maksudnya based on punya pengalaman gitu, Mbak Asri.
Iya memang karena kan memang apa namanya ya.
Waktu syuting ini itu memang kondisinya suamiku memang sedang dirumahkan.
Dan kondisinya benar-benar seperti Abah gitu.
Jadi aduh gitu.
Terus udah gitu ya.
Ya, yang terjadi.
Di syuting itu ya kejadian di meja makan terutama itu.
Jadi membuat aku jadi ini kok gue banget ya gitu.
Jadi itu yang membuat apa namanya, aduh ya ampun.
Bagaimana keluarga ini menyikapi kesulitan.
Tapi dengan pilihan kebahagiaan gitu loh.
Jadi nggak perlu dengan marah-marah.
Nggak perlu dengan apa namanya.
Frustasi atau menjadi selesai semuanya gitu.
Tapi bisa menghadapi itu dengan cinta gitu.
Dengan ya kebahagiaan lah.
Aduh, ini kok berubah 180 derajat.
Karena memang film ini kerasa banget ya dari pembuatannya.
Terus kolaborasi antara produser, penulis, dan juga directornya tuh kawin banget.
Jadi buat kita yang mainin aja.
Aja juga tuh udah ngerasain banget.
Rasanya tuh full banget gitu loh.
Sebenarnya kan film dibuat untuk bagaimana para penontonnya ketika pulang membawa pesan.
Nah, yang susah adalah membuat film.
Anak yang menonton, dia pulang dan.
Oh, ini artinya hidup.
Jadi pesan itu yang sebenarnya kenapa anak-anak harus menonton film ini.
Supaya anak-anak pulang tuh dengan.
Superhero aku itu mama dan papaku yang selama ini ada di depan aku.
Yang mungkin selama ini dia nggak realize gitu.
Mudah-mudahan anak-anak Indonesia bisa nonton supaya tahu.
Superhero-nya dia tuh selama ini siapa.
Itu untuk para penontonnya di rumah ya.
Kalau misalnya cerita racikan yang sudah dibuat oleh Mas Yandi,
Kemudian juga ada Teh Gina, Teh Anggi.
Sudah sebegitu menghipnotis dan membuat para pemainnya sendiri justru terharu ya.
Dan sekarang saya punya tamu spesial.
Yang juga menjadi apa ya?
Bagian penting dari keluarga Cemara versi Arswendo Atmowiloto.
Ada ini dia, saya langsung panggil aja ya.
Ini dia ya.
Aduh, makasih banget loh.
Ya ampun, ini spesial.
Microphone sendiri. Anaknya.
anak kayak emak tapi yang udah jadi emak emak maksudnya
ada teman teman disini
harus deket sama emak
Di tengah. Oke. Harus dekat sama Mbak.
Kalau Tiara ini gini.
Tiara ini adalah anak dari Mas Arswendo.
Jadi pertanyaan gini nih, Mbak Tiara.
Kalau misalnya film Keluarga Cemara atau serial Keluarga Cemara.
Itu memang yang menggambarkan kehidupan.
Dari keluarga Arswendo Atmowiloto.
Dan di manakah Tiara di antara
Di antara Ara dan juga Agil.
saya boleh gr tapi
boleh boleh banyak
Jadi dalam kesempatan ini juga kebanggaan yang luar biasa buat Bapak ya.
Karena umurnya udah 70, tapi he never fails to make us proud.
Jadi kebanggaan kami sebagai anak-anaknya Bapak.
Itu saya sampaikan di layar CNN.
Inspirasi selalu dari keluarga memang.
Bapak itu kan.
Memang Bapak itu latar belakangnya miskin.
Sebagian besar memang dari pengalaman sehari-hari.
Yang kemudian diracik.
Karena Bapak memang keahliannya adalah merangkai kata-kata dan kalimat yang saya.
Saya sejujurnya tidak pernah bisa usai membaca novelnya.
Bapak, kenapa sih Keluarga Cemara ini nggak pernah happy ending?
Happy ending dong kata bapak gitu.
Kamu baca happy endingnya adalah tidak seperti Hollywood happy ending.
Tapi happy ending in a way bahwa keluarga ini tetap bisa bersyukur.
Dan memang bersyukur adalah di keluarga kami.
Setiap kami doa ketika Natal, ketika tahun baru, ketika ada yang ulang tahun.
Maka pertama kali yang diucapkan Bapak ketika pimpin doa adalah bersyukur.
Bapak selalu bilang bersyukur tanpa libur.
Bersyukur masih bisa bersyukur.
Itulah sebenarnya.
Inspirasi dari Keluarga Cemara itu.
Kalau saya ada di mana?
Antara Agil sama Ara adalah kehidupan-kehidupan kami yang diambil sama Bapak untuk jadi inspirasi di keluarga Cemara.
Jadi kita dedikasikan film Keluarga Cemara untuk seluruh keluarga di Indonesia.
Untuk emak-emak dan juga aba-aba dan juga anak-anak di seluruh Indonesia.
Dan ini kayaknya sukses ya.
Saya belum nonton 3 Januari hari ini tayang gitu.
Tapi kayaknya ini harus dibikin kelanjutannya.
Karena akan ada dry dry dry air mata.
Agil belum.
Dia belum ada soalnya kan.
Terima kasih semuanya.
Teh Gina, Teh Anggi, Mbak Tiara, Nirina, dan juga Mbak Astri sudah hadir di Showbiz News.
Jadi 3 Januari tayang.
Pastikan Anda semua datang ke bioskop nonton.
Ini dia salah satu film yang pokoknya wajib.
Kalau misalnya ke dalam kesuksesan itu adalah.
Ya kan kalau kesuksesan, kebahagiaan itu nggak usah diceritakan.
Karena udah tinggal bisa menjalankan dengan sendirinya.
Tapi kalau pada saat susah.
Ini adalah film yang tepat banget diajak anak-anak untuk merasakan dan diajarkan tanpa harus.
Nih kamu tuh harus belajar.
Berikan ini, diberikan tontonan ini sehingga anak-anak juga bisa merasa.
Oh, ada yang namanya susah ya.
Karena kan kita tahu ya.
Anak-anak sekarang kan mendapatkan.
Kita sebagai orang tua juga pasti ingin memberikan yang terbaik buat anak kita.
Tapi kan kita nggak tahu kapan kita tertimpa masalah.
Atau segala macam.
Nah, ini adalah saat yang tepat untuk reconnect feeling bersama anak-anak dan keluarga.
Dengan menonton film Keluarga Cemara.
Terima kasih sekali lagi.
Sukses untuk keluarga Cemaranya ya.
Semua keluarga yang ada di sini ya.